Tangis Sobriah tak terbendung saat menatap wajah cucunya yang kini menjadi yatim piatu.
Sobriah tak mengira Gazi yang baru berusia 12 tahun harus menghadapi tragedi kehilangan kedua orang tuanya dalam 2 hari berturut-turut.
Gazi merupakan anak tunggal, tinggal di Desa Gintung, Kecamatan Comal, Pemalang, Jawa Tengah.
Kedua orang tuanya meninggal dunia karena COVID-19 pada 6 dan 8 Agustus lalu.
Selepas kepergian kedua orang tua, Gazi memilih tinggal di rumah milik orang tua meski telah diajak pindah ke rumah neneknya.
Kepolisian dan TNI setempat turut memberi dukungan moral.
Siswa kelas 1 SMP itu diajak keliling kota serta dibelikan mainan dan perlengkapan sekolah.
Di sekolah, Gazi termasuk murid berprestasi karena selalu mendapat peringkat 1 sejak kelas 2 sekolah dasar.
Yang bersangkutan ini mulai kelas 2 sampai kelas 6 SD, karena yang bersangkutan kelas 1 SMP sekarang. Mulai kelas 2, kelas 6 ternyata ranking 1 terus.
Kita beri motivasi semoga DGSI terkabul.
Gazi Pranata Yuda adalah satu dari belasan ribu anak di Indonesia yang kehilangan orang tua akibat COVID-19.
Pada 20 Juli lalu, Menteri Sosial Tri Rismaharini menyebut 11.045 anak menjadi yatim piatu atau yatim atau piatu akibat COVID-19.
Dikutip dari Detikcom, Risma menyatakan tengah menyusun mekanisme bantuan sosial.
Dan menunggu akurasi data penerima manfaat.
Jumlah bantuan untuk anak yatim nantinya akan berbeda tergantung dari usia dan tingkat pendidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.